Banyak hal yang dilakukan jemaah calon haji usai melaksanakan salat berjamaah di Masjid Nabawi.
Sambil berjalan menuju penginapan, beberapa jemaah memilih menikmati kerumunan burung merpati.
Ada pemandangan berbeda kala jemaah meninggalkan Masjid Nabawi.
Saat keluar pagar di belakang masjid, mereka disambut ratusan burung merpati.
Tak hanya di pelataran, ratusan merpati ini juga hinggap di menara jam dan atap bangunan tinggi.
Pemandangan ini menjadi hiburan tersendiri bagi jemaah, tak hanya anak kecil.
Orang dewasa pun senang memberikan makanan kepada burung-burung.
Mereka membelinya dari para penjajah pakan merpati.
Beberapa sumber menyebutkan ratusan merpati ini adalah keturunan sepasang merpati yang pernah menjaga Rasulullah.
Sejarah menyebut Rasulullah dan sahabatnya Abu Bakar As-Siddiq lolos dari kejaran.
Orang-orang suku Quraisy.
Kaum Quraisy hanya mendapati sepasang merpati sedang membangun sarang tepat di depan Gua Tsur.
Tempat Rasulullah bersembunyi.
Peristiwa ini terjadi saat Rasulullah hendak hijrah dari Mekah ke Madinah.